Iya, anterin pulang ya.
John, lumayan buat modal kalau jadi.
Iya, anterin ya, Bang.
Bentar ya, nih.
Pokoknya kalau lu mau pindah, lu bilang aja ya.
Iya, belum ada rencana.
Ih, tapi aku lagi.
Udah, gak apa-apa tuh.
Ini gue lagi nelfon Haji Sodik.
Kalau jadi, tambah satu lagi nih yang ngisi kontrakan gua.
Eleh eleh, Pak Haji mah enak ya punya kontrakan.
Mumpung lo belum duduk.
Ke dapur dulu, Gi.
Lihat kue di box.
Makasih ya, Pok.
tuh mben pur
Mau nyari iklan.
Great sale yang lu ceritain kemarin.
Bukannya lu sama Ineke udah kesono kemarin?
Ini kue kagak laku di warung.
Masih banyak sisanya ya, Mak?
Kok masih banyak banget ya?
Makanya mak juga pusing.
Udah berapa hari kita jualan nitip di warung ya?
Ya.
Ini yang balik modal aja belum ada.
Sepahit hidupnya Purnomo.
Semanis hidup saya.
Lagi seneng ya?
Nggak lihat baju saya?
Baju baru, Mi.
Baru dibeliin sama Neng Ineke.
Ada cowok maunya dibeliin terus sama cewek.
Pulang ya. John, lumayan buat modal kalau jadi pindah. Ya.
Jadi. Kan udah ada kamu yang nemenin di pangkalan.
Neng Ineke mau Mau jadi babu? Hubungi PT terdekat. Eh, Pur, kamu tuh apa sih nyini?
Berhenti! Ini warung, bukan tempat berantem.
Dia yang duluan, Pok.
Lu berdua sekarang pergi dari warung gua.
Pergi lu berdua.
Lu juga pergi.
Heran berantem mulu.
Maaf, Pak, jangan deket deket.
Lagi pada kerja.
Dek, masih butuh tenaga nggak?
Ya buat saya atuh.
Ribu. Makasih ya, Bang.
Barusan Tisna sama Ojak bawa penumpang.
Ada tukang ojek cupu.
Yakin masih kuat?
Pak, biar begini-begini juga saya masih sehat.
Masih mampu mengangkat beban yang berat.
Masa, Pak? Mau bukti?
Udah jangan, Pak, cukup.
Sekarang gini aja, Pak.
Ntar kalau kurang orang, saya hubungi Bapak.
Sakit.

Selamat datang kembali di parkiran.

Ngasih makan sering.
Ngasih puisi, nyontek lirik lagu, udah pernah.
Ngasih bunga juga udah.
Beli baju online udah juga. Apalagi.
Lagi ya. Ani ya, Bos. Iya.
Ani, masa emak lo?
masih bunga juga udah